Saya tuh banyak berhutang sama Fauzi.
Saya berutang nyawa sama dia.
Dan saat itu Askara juga masih.
Suci sempat marah.
Tidak mungkin datang kedua kalinya.
Karena untuk memperbaiki.
Dapat restu dari istrinya.
Fauji akhirnya pergi ke Amerika.
Istri mana sih, Mas?
Yang tidak ingin suaminya berhasil.
Kalau suaminya
Sukses.
Istri dan keluarganya.
Dan menikmati hasilnya.
Tapi yang terjadi.
Istrinya Fauzi belum bisa menerima keadaan.
Kalau suaminya udah meninggal.
Dia benar-benar terpukul.
Dia menyalahkan dirinya sendiri.
Kalau dia nggak izinin Fauzi pergi.
Fauji gak akan mengalami kecelakaan pesawat.
Mertuanya pun bilang biasanya mantunya.
Memang gak pernah pergi tanpa ridho dari istrinya.
Seribu sujud syukur.
Gak akan cukup untuk membalas kebaikanmu, ya Allah.
Engkau menyelamatkan hamba dari musibah mengerikan itu.
Engkau izinkan hamba kembali kepada keluarga yang hamba tinggalkan.
Tapi di sisi lain.
Sekarang hamba dihadapkan pada keluarga Fauzi.
Berilah kekuatan untuk istrinya.
Yang menanggung kehilangan suaminya.
Kasihanilah anaknya yang telah kehilangan sosok ayah.
Kuatkanlah mereka ya Allah.
Hamba harus menyaksikan penderitaan mereka seperti ini.
Aku sama Ali anak kita menunggu kamu, Mas.
Jangan sedih, Mama.
Jangan sedih, Mama. Jangan sedih, Mama.
Mas. Maaf ya.
Aku masuk. Kamu udah.
Kamu kenapa sih kok?
Mukanya murung terus ya.
Apa karena dari rumahnya?
Emang kenapa di sana?
Banyak berhutang sama Fauzi.
Saya berutang nyawa sama dia.
Jadi tadi waktu pas ke rumah keluarganya.
Saya ngerasa bersalah.
Itu semua terjadi juga karena saya.
Karena keras kepalanya saya.
Makanya melihat keluarganya kayak begitu.
Saya harus tanggung jawab.
Harus ngelakuin sesuatu.
Untuk keluarga yang ditinggalkan.
Fauzi.
Kalau bukan karena saya.
Mungkin Fauzi masih hidup sekarang.
Papa? Mau sama papa?

Andin.
sini sama kak karennya sih
Kalau bukan karena Fauzi.
Mungkin sekarang saya nggak di sini bersama kalian.
Aku paham, Mas.
Kenapa kamu begitu ingin bertemu dengan keluarga Fauzi?
Pengorbanan mereka membuat kita bisa berkumpul lagi setelah 2 tahun kamu pergi tanpa kabar.
Akhirnya kamu bisa memeluk anak-anak kita lagi.
Ini bener-bener lagi sibuk di kantor.
Sabar gue tuh udah habis, Sa.
Janji adalah janji.
Jadi lo harus tepatin.
Kalau enggak lo silahkan pergi aja dari sini.
Kalau misalkan gue nggak tinggal di sini, gue harus tinggal di mana coba?
Ya itu bukan urusan gue.
Gue bilang sama lo, gue udah gak mau tahu ya.
Sekarang gue telepon Aldebaran ya.
Mendingan lo keluar deh sekarang.
Sabar nih masih ditelepon.